di hati umur sama
Kembali di Good Morning.
Indonesia kaya akan budaya dan juga tradisi.
Serta tentu saja kulinernya yang khas.
Di antara kuliner yang khas ini,
Ternyata ada beberapa makanan yang menggunakan.
Satu bumbu tradisional asli Indonesia.
Yaitu bumbu petis.
Ya, petis ini terbuat dari udang ya.
Nah, kali ini kami akan mengajak Anda.
Untuk melihat sebenarnya bagaimana sih.
Proses pembuatan dari petis yang
Rasanya cukup gurih dan enak ini.
Khas Jawa Timur seperti rujak cingur.
Atau tahu telur dan ditanya.
Apa kesamaan dari semua kuliner ini?
Ya, jawabannya adalah
Petis. Bahan yang dibutuhkan.
Untuk membuat petis adalah gula aren.
Gula pasir, garam.
Tepung terigu, dan yang paling penting.
Terasi yang didatangkan khusus dari Kalimantan.
Ini dipanaskan dalam wajan raksasa.
Kemudian garam, gula aren,
Gula pasir dan tepung terigu dimasukkan.
Secara berurutan ke dalam wajan.
Adonan terus dipanaskan hingga berjam-jam.
Sambil sesekali diaduk.
Langkah terakhir adalah.
Mengentalkan adonan dengan kembali.
Menambahkan tepung terigu.
Fondasi rasa peti Sidoarjo terletak pada terasi.
Ikan segar digunakan sebagai bahan utamanya.
Namun, kualitas ikan yang menurun.
Menyebabkan Rashid dipilih menjadi penggantinya.
Dari bahan baku.
Dari ikan pindah ke terasi.
Bahan bakunya tidak ada.
Kalaupun ada itu harganya mahal.
Dan nggak bisa untuk dijual itu.
Petis bagi warga Sidoarjo merupakan makanan sehari-hari.
Bahkan karena kecintaannya pada petis.
dan niat ingin melestari petis ini
makanan yang diperkenalkan oleh warga sidoarjo
Membuat seorang pria membuka warung.
Yang makanannya berbumbu dasar petis.
Pertama memang saya hobi.
Seneng sama petis.
Kemudian kebetulan di daerah Sidoarjo.
Surabaya ini orang kan juga.
Seneng sama petis.
Makanan yang berbahan petis.
Tidak hanya di warung-warung kaki lima saja.
Makanan dengan bumbu petis turut menjadi menu favorit di restoran mewah.
Cara penyajiannya boleh berbeda.
Namun rasa khas petis tetap yang menjadi primadona.
Utamanya dari Surabaya pasti.
Orang cenderung makanan yang ada unsur petisnya.
Ada rujak cingur dan tahu tek.
Semua berbahan petis.
Keistimewaan dari petis ini karena cita rasanya.
Yang gurih, harum.
Yang mungkin nggak bisa ditemukan dalam bumbu lain.
Kalau kita tahu kalau di luar negeri itu ada mayonnaise, ada.
Mungkin ini adalah
Petis ini ya.
Saus tambahan yang tradisional yang benar-benar khas Indonesia.
Semua suka karena.
Nggak bisa disamakan dengan bumbu lainnya seperti itu.
Dengan rasanya yang unik dan disukai semua kalangan masyarakat,
Maka tak salah menyematkan predikat bumbu legendaris pada petis.
Kahlil Gibran, Sidoarjo.